Sementara itu masa aksi mulai berdatangan sejak pukul 2 siang tadi.
Namun massa yang hadir bukan berasal dari gabungan Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Masa aksi mulai berdatangan sejak pukul 2 siang dan masa yang pertama datang tadi.
Berasal dari Himpunan Mahasiswa Islam Cabang Jakarta Barat.
Beberapa menit kemudian disusul oleh sekelompok masyarakat yang berasal dari berbagai wilayah.
Pada aksi massa kali ini masyarakat menyuarakan turunkan harga minyak goreng dan Jokowi mundur.
Potong bebek angsa masak saja kita semakin kecil.
Tolonglah dengan hormat.
Segeralah mundur secara teratur dan terhormat, Bapak Jokowi.